Kayaknya pernah lihat dan ini orang.
Apa karena tampangnya nyebelin ya?
Anwar doain supaya kamu cepat ketemu dia.
Maaf ya, aku menangis.
Terusin aja nangisnya.
Nggak apa-apa, bila perlu peluk saya.
Anwar tahu kamu perlu perhatian ya.
Seandainya.
Dia bisa terima saya ke rumah.
Tinggal di sini.
Kiki tuh pantai ada di bahagia.
Nangis saja, ya, nangis saja di depan Anwar ya.
Hei, hei, hei, batal nih, puasa tau.
Ini gimana sih, telat mulu, telat.
Niat janjian gak sih?
Iya, Yang, maafin aku tadi tuh itu dulu.
Ya udah sekarang mama kamu mana?
Mami, mami, mami di rumah sakit. Kenapa?
Jadi Mami shock, kaget, pingsan, terkejut, akhirnya kena serangan jantung.
Jadi kalau misalnya kamu selingkuh juga,
Berarti kamu pengen nak masuk rumah sakit, iya ya?
Enggak, aku mah gak pernah selingkuh.
Yang si Tita itu dia keponakannya Om Anwar.
Saudaranya Abi, jelek anaknya.
Bodoh, bodoh, bodoh, bodoh. Pokoknya sekarang tugas kamu.
Bantuin Nak untuk cariin papi. Soalnya papi tuh di sini.
Sama selewengannya perempuan gak berguna.
Papi kamu selingkuh ya?
Papi kamu mah bloon, selingkuh di mall.
Rame kayak begini.
Tempat yang sepi dong. Ya memang papi blo'on. Hah? Kok kamu ngajarin? Berarti kamu suka selingkuh ya, sayang?
Pinter, makasih diajarin ya ngaku.
Ayo ngaku selingkuh ya kan?
Nggak tambah minuman, Mas?
Enggak, Mbak. Ini aja belum habis.
Gimana mau habis, nggak diminum-minum sih?
So what gitu loh.
Abi kan juga nunggu buka puasa.
Loh, masa kok pesen minuman?
Rebek amat sih lu, madi kupiak.
Ngerti kagak lo?
Ini perempuan heboh banget nih, aduh, ribet.
Lah, dari pagi duduk di sini cuma nungguin buka.
Enak aja, mendingan dibungkus aja deh, Mas.
Sampai ndak kenal saya apa?
Yuke ga malam ma silent rapa kuwon ta iya.
Tahu loh, orang baru ya?
Udah, sekarang sampean pergi sana.
Enak aja duduk di sini dari pagi cuma nungguin buka.
Sekarang kita tanya santai lagi, tanya. Kita duduk lagi.
Ingat, aku harus.
Apa nggak bisa nanti aja, Sel?
Mereka nanti yang.
Arrange, saya pertemukan.
Nah, kamu duduk aja di sini.
Nanti sesudah nyambung.
Ngapain Pak tidur di sini?
Emang di sini rumah nenek moyang kalian?
Kita kan nggak sengaja.
Enggak sih. Ngapain kalian lima-lima ngorok di sini?
Sampean jangan ikut-ngikut ya.
Bisa saya gugat ke pengadilan.
Kalian yang salah kok saya yang digugat?
Gara-gara lu gue jadi batal puasa nih.
Lo tau kan gara-gara marah bisa batal puasa?
Iya, ini gara-gara lo berdua.
Jadi Abi kebangun deh tidurnya.
Denger ya, gue mendingan kudu kehilangan duit 200 ribu.
Daripada gue kudu batal puasa.
Sekarang gua kagak mau tahu.
Lu berdua kudu ganti rugi ke gue 200.000.
Kalau kagak, gua beri.
Ngemeng aja kalian.
Wayo.
Papi nak nih, bisa-bisa Papi.
Oke, tunggu kami di lobi utama ya.
Pak Zon, barusan dia telepon saya.
Di mana, Bu? Dia sedang meluncur ke sini.
Ayang nih kan aku udah bilang.
Ayo cepetan. Yang tapi kan si Abi juga penting.
Kalau nggak aku dipecat Om Anwar nanti.
Kamu cuma dipecat, kamu nggak mau jadi kondektur perusahaan papi aku.
Oh, bukan kondektur ah.
Aku kan mau ikut sama Atoni.
Jadi aku mesti tahu dong.
Apa-apa tentang Tony.
Bukan yang dia mau bukan manajer aku, yang patentnya jadi pembantu aku.
Bagus ya, bagus sekarang sama Tita mulu.
Habis masalah ini selesai, kita ngobrol.
Ngerti, ngerti. Jalan sekarang cari papi aku.
Coba lihat, lihat. Nggak beda jauh kan sama saya?
Lihat jidatnya sama leganya, pinter ini.
Hidungnya aja yang beda.
Ya ampun, lihat, lihat, lihat, lihat, lihat.
Lihat itu, lihat itu.
Ya ampun, lucu banget dia yang dibuat.
Dia rada mancung, saya rada mingslep.
Saya pengen buru-buru ketemu, Bu.
Kami dari pihak kedutaan juga sudah berusaha untuk membantu Bapak.
Dia janji untuk telepon saya kok.
Kok bisa ya selingkuh sampai punya anak?
Nah aja nih sampai sekarang minta adek nggak dikasih-kasih.
Papit banget kan?
Mami kamu kurang aktif kali.
Anak kecil diem lu.
Kamu jangan-jangan anak selingkuhan juga ya? Padahal banget sih.
Eh, jangan sembarangan lo ya. Kamu tuh yang anak kuntilanak.
Aduh, jangan berisik dong.
Gimana sih, ntar kalau mereka denger gimana?
Nanti kalau ketemu kamu tak peluk-peluk.
Tak cium-cium, tak uyel-uyel.
Sekarang kita harus gimana?
Kalau kita di sini terus kita nggak bakal dapat bukti apa-apa, tau nggak?
Ya makanya ayangku yang ganteng mikir dong.
Bantuin, Nana kan pusing mikir sendirian, sayang.
Ini sekarang gimana nih?
Kalau tiba-tiba datang ke sana nggak bawa bukti.
Eh, dasar pengecut.
Kalau aku sih labrak aja langsung forward gitu.
Sayang, kamu tuh ke mana aja sih?
Kok kayaknya nggak punya waktu sih buat kamu.
Pak Bina sendiri, kasihan.
Belum, belum, kasihan ntar kalau mikirin Mami.
Ntar dulu, itu Papina lagi selingkuh, Tita.
Iya, yang sebenarnya aku tuh banyak waktu kok.
Yang, kamu tau nggak?
Semalam ya, aku mimpiin kamu yang.
Kita labrak dulu yang di sana.
Ayah ketemu di sini.
Oh iya, ada saran. Misalnya pilih tempat lain yang agak sepi.
Bisa nggak kalau mau selingkuh?
Papi baik. Tadi sih udah pergi. Kayaknya waktu pergi pamit sama kamu kan?
Gak bagus ya, kamu tuh pembohong.
Papi juga nih, bisa-bisanya selingkuh.
Papi udah nggak ada.
Ya ampun, mesti nyari ke mana nih?
Aduh, nak, sabar, sabar.
Nah iya, kan bulan puasa. Ya nggak boleh marah.
Bikin marah lagi.
Kamu tambah cantik loh.
Handsome juga.
Jauh, jauh. Papi nih ya bener-bener.
Papi nggak tahu apa, Mami ngejedak sekarang.
Mami pingsan, heart attack di rumah sakit.
Semua gara-gara papi selingkuh.
Papi pasti selingkuh sama dia. Eh, bukan, bukan. Tadi pelukan sama dia.
Sama kamu kan selingkuhnya.
Papi selingkuh sama dua cewek sekaligus, kebangetan.
Mulai sekarang papi bukan papi Zarina lagi.
Dan Papi nggak boleh pulang ke rumah.
Rumah papi itu udah jadi rumah mami.
Sama nak jadi papi.
Nggak punya hak untuk pulang, ngerti?
Sini.
Jangan marah dulu.
Begini, Papi itu bukannya selingkuh.
Aduh, aduh, makasih Tuhan, makasih Tuhan.
Opi nggak selingkuh, tapi penyeleweng.
Sama aja tahu.
Pak Narto, dengerin dulu penjelasan Papi.
Gini, itu Ibu Pepi.
Itu loh, itu Ibu Pepi dari kedutaan.
Nggak usah diterusin lagi.
Baru ngerti sekarang.
Dari kenyataan kan, Papi?
Bilang dong dari tadi. Berarti papi
Nyelewengnya sama orang dari kedutaan ya?
Bilang dari tadi.
Gini, dengerin dulu. Papi minta tolong sama Ibu Baby.
Yang dari kedutaan minta tolong.
Supaya nemuin saudaranya Papi.
Papinya papi, ini papinya papi.
Punya papi, terus ada Pak D-nya.
Bentar, bentar. Papinya.
Terus ini siapa?
Terus ini punya Pak D, sini Pak D.
Padi ini punya ibu.
Sini, gua lagi di Amerika sono.
Udah gak punya tangan lagi, jelasinnya yang bener dong.
Susah ngejelasinnya gitu loh.
Kalau bingung sekarang pegangan. Udah jelasin lagi sekarang.
Begini loh, Sel, please you.
Itu anak you ya?
Sepupu papa kamu di Amerika.
Papi bilang dong dari tadi.
Kenal. Tahu gitu kan Mami nggak usah pingsan-pingsan di rumah sakit.
Tahu gitu juga, nah jemput tante di airport. Atau kalau nggak
Dengkul anjlok. Oh, dari tadi juga Papi udah bilang.
Itu tante kamu.
Tante Michelle yang dari Amerika.
Memang dikira nggak mikir?
Hai Tante, I am Zarina.
Kok kamu pulang sendirian?
Dia ikutan pesantren kilat.
Ya kalau saya kan tadi nggak sahur.
Jadinya saya pulangnya cepet, Om.
Kalau dia nggak apa-apa ikutan pesantren, Om.
Biar dia jadi normal.
Kalau dia masih ngaco, awas.
Nah itu om, si Abi tuh om.
Om mendingan susulin ke sana ya. Saya ke kamar dulu ya, Om ya.
Lihat dong pakaiannya.
Ini bukan polisi.
Ya papi tahu, tapi kenapa dia di sini?
Tapi jangan berisik, kan ada satpam.